Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Yogi Tujuliarto yang saat ini berada di jalur selatan.
Yogi, silakan dari pantauan Anda bagaimana arus lalu lintas setelah Lebaran di tahun ini?
Baik, Reinhardt, selamat malam juga buat pemirsa.
Dan memang di wilayah Nagreg atau jalur selatan sampai malam ini, sampai Selasa malam, arus balik masih terus terjadi.
Walaupun ada penurunan ya, ini kita lihat di belakang saya ini ada lalu lintas yang sangat lancar.
Tapi dibandingkan hari kemarin ada penurunan yang sekitar 5 sampai 10% jumlah kendaraan dibandingkan hari Senin lalu.
Jika hari Senin sekitar ada 140 ribu kendaraan yang melintas di jalur selatan, tepatnya di wilayah Nagreg.
Hari ini sampai pukul 4 sore tadi baru sekitar 70 ribu kendaraan yang melintas di Lingkar Nagreg.
Menuju arus balik ke wilayah Bandung dan Jakarta.
Nah, ini yang menarik adalah arus balik kendaraan ini.
Didominasi oleh roda 2 atau sepeda motor.
Jadi kalau kita lihat para pengendara sepeda motor masih tampak membawa pakaian atau tas-tas besar di belakang sepeda motornya.
Ada imbauan dari petugas untuk para pengendara sepeda motor untuk tetap berhati-hati dan tetap mematuhi peraturan lalu lintas.
Karena meskipun tampak lalu lintas lancar dan hanya ramai saja, tidak macet, tidak padat.
Tapi kondisi jalan yang basah akan memperbesar risiko kecelakaan.
Baik, Yogi, ini diperkirakan arus balik di jalur Nagreg sendiri akan
Berakhir sampai kapan?
Ya, mengenai arus balik ini ada kemungkinan bisa sampai pekan depan karena masih masa liburan sekolah.
Bisa kita lihat juga di jalur Nagreg ini tidak hanya arus balik di sebelah saya ini, tapi juga ada arus kembalinya masyarakat yang tadi pagi dan siang pergi ke wilayah wisata di daerah Garut.
Jadi kalau tadi pagi dan siang itu ada kepadatan di dua arah.
Baik ke arus balik dan arus menuju Garut.
menuju ke lokasi wisata.
Karena memang masih masa liburan sekolah.
Jadi kendaraan dari wilayah Bandung menuju Garut itu lumayan deras tadi pagi hingga siang hari.
Sementara pada sore hari ini justru sebaliknya.
Wilayah atau arus kendaraan yang dari arah Garut, Jawa Tengah itu lumayan deras ke arah Bandung dan Jakarta.
Bisa kita lihat, saya tadi melihat beberapa kendaraan tampak dominasi tidak hanya kendaraan plat B dari Jakarta, tapi lebih banyak kendaraan plat D dari wilayah Bandung dan sekitarnya.
Artinya hari ini banyak masyarakat yang memanfaatkan waktunya untuk mengajak anak-anaknya berlibur.
Karena masih masa liburan sekolah.
Dan untuk arus balik sendiri di wilayah Nagrek dan sekitarnya,
Dari arah Jawa Tengah, Jawa Barat menuju Jakarta dan Bandung ini memang akan diprediksi akan terus terjadi.
Walaupun tingkatnya masih fluktuatif.
Penurunan dan kenaikannya tidak terlalu signifikan.
Itu akan terjadi sampai pada hari Minggu pekan depan.
Baik, terima kasih Yogi Tujuliarto.
Langsung dari jalur selatan Nagreg, Jawa Barat.